Atu Alim, cepat sekali sudah datang.
Di antara tujuh manusia harimau.
Yang bergerak tercepat adalah Limbubu.
Jarak antara Bengkulu sampai dengan Palembang.
Hanya ditempuh dengan hitungan menit.
Datuk, di mana Karina?
Kenapa Karina tak bersama kalian?
Di sini, Sakti.
Pasti bapak saya akan mencari saya ke sini.
Saya nggak mau lagi kembali ke rumah.
Saya nggak mau diperbudak lagi oleh Papa dan Mr. Hudson.
Ya sudah kalau gitu kau ikut aku, Sakti.
Ke mana lo?
Kau harus sembunyi, Sakti.
Lam, Lam, enggak, Lam.
Saya tidak akan biarkan ayah kau terluka hanya karena saya.
Saya akan menyerahkan diri.
Kau harus tetap sembunyi di sini.
Biar aku yang nolong ayah lo.
Salam deh kalian.
Oh, malam.
Papa jangan nyerang mereka lagi.
Sudahlah, saya akan baik-baik saja.
Sakti minta maaf sekali, Pak Wo, atas kejadian ini.
Satu juga mau berterima kasih atas semua keramah tamahan Pak Wo.
Sekali lagi Sakti minta maaf, Pak Wo.
Sakti pamit dulu.
Kenapa mata ayah tadi memerah?
Kenapa reaksi ayah?
Sama seperti reaksi Sakti waktu menjadi manusia harimau.
Apa ayah juga manusia harimau?
Kalau Sekar memiliki ilmu bela diri seperti ibunya, mungkin saya sendiri tidak akan terlalu khawatir.
Saya juga ingin agar Alina bisa menguasai banyak gerakan silat.
Tapi sayang, dia anaknya manja.

pagi kakek om tante
Tante keren banget pakai baju taekwondo kayak gitu.
Ah, jangan Tante, Risa mah nggak sebanding sama
Kalau ibu kayak tahu, ibu itu juara taekwondo kan waktu di kampus ibu.
Anak itu memang selalu konsisten dengan apa yang dia ingin ketahui.
Kalau ayah, menurut pengamatan Kay, ayah ini bisa jago silat dan tenaga dalam.
Kalian semua nggak olahraga? Biar sehat.
Udah kali Tante. Tadi tuh di depan ada preman yang gangguin kita.
Gimana kalau kita sarapan dulu? Risa bawa makanan banyak nih buat kita semua.
Mama yang masak loh.
Oh, itu semua kamu bawa, Risa?
Iya tante, jamin enak deh makanannya.
Ya ampun, kamu sampai ngerepotin kamu segala.
Yaudah makasih ya, Risa.
Yaudah kalau gitu kita siapin di dalam yuk.
Pasti yang ganggu mereka itu bukan preman sebenarnya.
Bisa Ki Dayun ataupun Ki Ratus.
Bagaimana kalau kita periksa sekarang juga?
Jangan. Kita jangan gegabah.
Kita harus pelan-pelan meriksanya.
Karena akhir-akhir ini saya sering kali membuat kesalahan karena gegabah.
Atu Alim, cepat sekali sudah datang.
Di antara tujuh manusia harimau.
Yang bergerak tercepat adalah Limbubu.
Jarak antara Bengkulu sampai dengan Palembang.
Hanya ditempuh dengan hitungan menit.
Kenapa Karina tak bersama kalian?
Dalam perjalanan kemari.
Karina memaksakan diri untuk pergi ke Jakarta.
Dia sangat mengkhawatirkan akan keberadaan anaknya.
Selalu saja Karina kena.
Maafkan Karin, Dato.
Karena kalau sudah punya kemauan, tak bisa ada yang melarangnya.
Sekali lagi maafkan kelakuan Karina kalau dia kurang sopan.
Tidak apa, Alif. Aku yakin.
Karina bisa menjaga dirinya dengan baik.
Kekhawatiran seorang ibu.
Naluri seorang ibu terhadap keselamatan anak.
Itu wajar dan manusia.
Oh ya, di mana Alam?
Kumbalang sudah pergi ke Jakarta, Dato.
Jadi, Datuk Alang pergi ke Jakarta.
Dia sudah pergi tadi.
Saya tidak bisa menemukan kitab enam milik Humbalang.
Karena ketika saya sampai Rejang,
Farah mengatakan kalau Humbalang sudah pergi ke Jakarta.
Setidaknya ada dua kitab yang ada di tangan kita.
Kitab tiga adalah milik kau.
Dan kitab satu adalah milikku.
Apa saya boleh menyusul Karina ke Jakarta?
Masih ada kitab lima yang harus kalian cari.
Aku masih butuh bantuanmu, Alim.
Saat ini kita tidak bisa menggantungkan.
Lebeng Karat dan Ato Abu.
Karena kondisinya sudah tidak seperti dulu lagi.
Ya, Dato, saya mengerti.
Kalau begitu saya akan membantu Dato untuk menjaga dan juga mencari kitab lima.
Milik Dang Rajo maksudnya?
Di mana kitab itu disimpan.
Tidak tahu, Datu.
Tapi yang pasti, Dang Raju sudah membawa kitab itu dan menyimpannya entah di mana.
Ya Alim, kita simpan kitab ini baik-baik.
Dan kau, Ratna.
Sambil menunggu, tetaplah kau berlatih.
Kapan?
Aku bisa ke.
Jakarta.
Untuk mencari.
Aku.
aku akan mencari
kapan aku bisa ke jakarta untuk mencari anakku